Terduga pelaku teror bom gereja Oikumene di Samarinda diketahui merupakan mantan teroris Poso.
Pelaku tinggal di kawasan Cipto Mangunkusumo, Kelurahan Sangkotek, Samarinda.
Menurut warga setempat, pelaku yang berinisial J merupakan pengurus masjid di dekat tempat tinggalnya.
Ia juga biasa berjualan ikan nila.
Pelaku diketahui merupakan mantan teroris di Poso.
Ia pernah melapor ke pihak kepolisian dan RT setempat bahwa dirinya ke Samarinda ingin berubah dan tidak ingin menjadi teroris lagi. Jadi informasi pelaku itu udah lama masuk ke saya. Fotonya pun ada, cuma sudah sampai lupa saya naruh karena sudah selama dia di sini tuh keadaannya baik lah, nggak mau berubah. Cuma informasi dapat informasi dari anggota.